Inilah bentuk pesan dalam bentuk lagu rap yang dinyanyikan oleh Kapolresta Jayapura.
Bersama sekelompok anak muda yang menyampaikan pesan untuk warga masyarakat.
Agar tetap tinggal di rumah dan disiplin menggunakan masker.
Lalu paham ini kawan, nyawa tu terjual di toko, jangan coba main daripada barang itu loko ke dunia lain. Lagu rap berjudul Sapu Cinta di Lockdown ini dengan durasi selama 3 menit langsung viral di media sosial YouTube.
Anak muda Papua juga banyak suka musik maupun bernyanyi.
Saya coba mengkombinasikan itu dalam sebuah konsep untuk menyampaikan pesan.
Yang pertama, pesan ini kita tidak kaku.
Hingga Selasa pagi, video yang diunggah di YouTube tersebut sudah disaksikan hampir 150 ribu warganet.